Indonesia sudah memiliki 3 juta dosis vaksin yang dibeli dari perusahaan Sinovac asal Tiongkok.
Sejauh ini Badan Pengawas Obat dan Makanan belum mengeluarkan izin penggunaan darurat atau Emergency Use Authorization.
Namun pemerintah mulai mendistribusikan vaksin Sinovac ke sejumlah daerah.
Meski demikian, Bio Farma memastikan penyuntikan vaksin baru akan dilakukan setelah izin penggunaan diberikan.
Juru bicara vaksin Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyatakan proses vaksinasi membutuhkan waktu 15 bulan.
Dari Januari 2021 sampai Maret 2022.
Periode pertama itu berlangsung dari Januari hingga April 2000.
Dan akan memprioritaskan kepada 1,3 juta tenaga kesehatan dan 17,4 juta petugas publik yang ada di 34 provinsi.
Kemudian periode kedua yang berlangsung selama 11 bulan, yaitu dari April 2021 hingga Maret 2021.
Dalam pelaksanaannya, Kementerian Kesehatan akan mengirimkan pesan lewat SMS secara serentak ke calon penerima vaksin mulai 31 Desember 2020.
Masyarakat dapat memeriksa apakah sudah terdaftar sebagai penerima vaksin COVID-19 atau belum.
Caranya cukup mudah, Anda bisa mengeceknya lewat halaman website Peduli Lindungi dengan hanya bermodalkan nomor induk kependudukan.
Setelah muncul laman ini, klik periksa, lalu masukkan nomor induk kependudukan Anda dan kode yang diminta. Terlalu paksakan. Oke.

Wah, ternyata saya belum termasuk ke dalam daftar penerima vaksin COVID-19.
Karena untuk saat ini data yang sudah direkam oleh pemerintah dikhususkan untuk mereka yang berprofesi sebagai tenaga kesehatan.
Nah, bagi Anda tenaga kesehatan tetapi datanya tidak muncul di laman ini, jangan khawatir.
Tinggal kirimkan data yang terdiri dari nama, alamat, NIK, nomor handphone, lalu tipe nakes yang disertai dengan surat keterangan dari Kepala Fasilitas Pelayanan Kesehatan.
Yang menerangkan bahwa Anda adalah tenaga kesehatan di fasilitas terkait.
Data tersebut dikirimkan melalui alamat email vaksin@pedulilindungi.id.
Yang nantinya Kementerian Kesehatan akan menindaklanjuti dengan mengirimkan SMS yang berisi panduan untuk Anda melakukan registrasi ulang secara online.
Mahardika Utama, Gregorius Bayu, Jakarta.